Pada usia 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia, emansipasi wanita di bidang pesawat tempur pun terwujud.
Indonesia memiliki penerbang pesawat tempur atau fighter perempuan pertama dari TNI Angkatan Udara.
Kita sapa langsung Letda Penerbang Ajeng Tresna, pilot pesawat tempur TNI Angkatan Udara.
Selamat malam Letda Ajang, salam merdeka.
Salam merdeka, selamat malam.
Selamat malam, terima kasih.
Oke, 75 tahun Indonesia merdeka, bagaimana rasanya menjadi pilot pesawat tempur wanita pertama loh?
Ya, yang pasti suatu kehormatan dan sangat-sangat membanggakan bagi saya sendiri.
Saya juga sangat bersyukur sudah diberikan kepercayaan yang sangat besar oleh pimpinan dan lembaga TNI Angkatan Udara.
Yang sudah mempercayakan tanggung jawab lah untuk kita semua bisa.
Mewujudkan impian kita sama-sama untuk melahirkan sosok penerbang tempur wanita pertama di Indonesia.
Oke, pernah membayangkan nggak sih sebenarnya Letda Ajeng dulu-dulu gitu ya?
Bisa sampai di posisi ini, bisa sampai di posisi oke akan menjadi pilot pesawat tempur perempuan pertama.
Membayangkan jelas belum lah.
Karena namanya kita hidup sih, kalau saya pribadi tidak punya target yang muluk-muluk sih.
Semuanya apa yang ada di depan.
Saya berusaha jalanin sebaik-baiknya saja.
Dan berusaha apa yang saya dapatkan itu ya berasal dari hasil keringat dan kerja keras kita sendiri.
Oke, saya nih ngebayangnya ya teman-teman di sekitar lingkungan Mbak Ajeng ini kan semuanya pasti didominasi oleh pria ya.
Gimana tuh ketika support, dukungan, reaksi dari teman teman di lingkungan sekitar?
Teman teman sesama pilot atau calon pilot waktu dulu, kemudian instruktur, itu gimana?
Ya, karena di lingkungan juga sudah terbiasa dengan dominan pria.
Di sini pun juga para pria pun juga menyambut positif, artinya memberikan dukungan yang penuh juga terhadap saya untuk bisa saya mengemban tugas ini dengan baik.
Semuanya memberikan pelajaran, memberikan semangat, memberikan dukungan pastinya.
Karena ini semua harapan kita bersama, tidak hanya harapan saya pribadi ataupun harapan Mbak mungkin, tapi.
Harapan kita semua, harapan Indonesia untuk bisa melahirkan sosok wanita penerbang tempur di Indonesia.
Oke, sekarang usia kalau saya tidak salah 25 tahun, betul ya?
Oke, beda-beda tipis sama saya, 25 tahun.
Boleh diceritakan kenapa kemudian bagaimana waktu itu ketika masuk memutuskan di Angkatan Udara, di TNI Angkatan Udara, kemudian untuk menjadi fighter itu gimana awal mulanya?
Awal mulanya setelah lulus menjadi dari Taruna ya, kita dilantik untuk menjadi seorang perwira lewat Praspa tahun 2018 itu, kita diberikan kesempatan untuk bisa mengikuti tes sekolah penerbang.
Kemudian ada beberapa orang yang dipercaya dan direkrut untuk bisa menjadi siswa sekolah penerbang, dan dari situlah saya mulai mengemban profesi sebagai penerbang.
Saya benar-benar belajar dari nol bagaimana terbang sampai akhirnya.
Memang dijuruskan untuk mengambil ke jurusan tempur. Jadi tidak pernah menyangka sebelumnya juga.
Dan itu semua atas kebijakan dari pimpinan juga, makanya saya sangat bersyukur dan sangat mengapresiasi kepercayaan yang telah diberikan.
Saya kalau ngelihat pesawat tempur nih, Letda Ajang, jadi ingat kayak film-film misalnya apa ya, Captain Marvel, kemudian Top Gun, ya mirip-mirip lah ya kayak gitu.
Penasaran apa yang Anda rasakan ketika Anda
Mengendarai pesawat tempur, kemudian gimana persiapannya menyiapkan mental ketika berada di atas.
Karena kan saya ngebayanginnya nggak tahu, itu kan pasti kecepatannya tinggi, terus ya beda kayak naik pesawat biasa kan, medannya pun juga beda nih.
Ya, mungkin untuk sekedar informasi bahwa saya pun juga sebenarnya belum menerbangkan pesawat tempur ya.
Artinya saya masih baru saja diluluskan dari sekolah penerbang yang akan dijuruskan untuk masuk ke pesawat tempur.
Jadi saat ini pun saya juga.
Masih dalam tahap pembelajaran untuk akhirnya akan mengawaki pesawat tempur.
Mungkin pertanyaan yang pas adalah bagaimana rasanya ketika terbang pertama kali ya.
Ya. Oke, gimana tuh? Pertama kali.
Karena basically saya memang tidak takut ketinggian, jadi untuk rasa takut akan ketinggian di atas itu sebenarnya tidak ada.
Hanya mungkin namanya kita biasa hidup di ground, di bawah, tapi tiba-tiba kita harus bisa mengendarai bukan hanya mobil ya, tapi ini.
Pesawat dan itu di udara, itu pasti itulah mental-mental seperti itu yang harus kita latihkan.
Tapi tidak susah juga sih bagi saya untuk bisa cepat beradaptasi karena basically ya saya tidak takut juga sama ketinggian dan memang suka juga sih.
Oke, kok bisa nggak susah tuh gimana tuh? Kalau nggak susah kayak semua orang bisa menjajal kan.
Saya ngebayanginnya nggak tahu kalau misalnya di atas terus ngeliat ke bawah udah grogi, udah nervous duluan karena tinggi banget.
Karena itu karena kalau misalnya kita memang sudah mau dan kita percaya bahwa kita tuh bisa, saya rasa semuanya juga pasti bisa sih dilewatin dan dilalui.
Oke, selama menjalani pendidikan dan pelatihan Leda Ajeng, ada nggak pengalaman-pengalaman menarik gitu mungkin yang kayaknya nggak bisa dilupain mungkin sepanjang nanti nah, apa perjalanan karirnya, oke ini nih gitu.
Selama.
pasti banyak dinamiknya
Mengemban profesi sebagai seorang penerbang ini pasti banyak dinamika.
Dan lika-liku lah yang telah dilewatin.
Tapi karena itu tadi, karena memang ini sudah jalan hidup saya dan saya sudah ibaratnya sebagai tentara, apa yang sudah digariskan kepada saya itu harus saya jalanin.
Itu merupakan tanggung jawab saya untuk bisa mengemban tugas tersebut dengan tanggung jawab yang profesional.
Jadi saya berusaha seprofesional mungkin untuk bisa melewati semuanya dengan insya Allah dengan lancar.
Oke, penuh dengan tanggung jawab.

Bagaimana tanggapan dari pihak keluarga juga ketika mungkin waktu pertama kali memutuskan untuk masuk, kemudian
Kemudian mungkin memberikan informasi kepada pihak keluarga bahwa akan ditempatkan di bagian ini.
Kemudian akan mengendarai pesawat tempur. Gimana tanggapan dari keluarga tuh?
Mungkin awalnya memang ada keraguan-keraguan, maksudnya dari ibu lah ya.
Karena wajar namanya ibu seorang perempuan melahirkan anak perempuan yang lama jauh juga dari rumah.
Jadi wajar rasanya kalau misalnya kekhawatiran itu datang dari seorang ibu.
Tetapi ya itu tergantung bagaimana kita bisa meyakinkan pihak keluarga kita sendiri.
Saya berusaha meyakinkan orang tua bahwa ya ini sudah jalan hidup saya, ini sudah sebagai pilihan yang sudah saya ambil.
Jadi apa pun resikonya, apa pun kendalanya, bagaimanapun beratnya harus saya jalanin dengan tanggung jawab dan profesional.
Karena basically sudah tentara juga, jadinya sudah tahu juga.
Gimana kehidupannya, jadi tidak ada masalah sih.
Oke, target dari Mbak Ajeng berikutnya apa?
Targetnya pasti masih panjang ya, Mbak.
Karena apa yang sudah saya capai saat ini itu belum seberapa jauh.
Ini ibaratnya masih awal awal dari batu loncatan saya lah untuk bisa terus mengimprove diri.
Terus bisa mengembangkan prestasi khususnya untuk Indonesia lewat Angkatan Udara dan lewat tempat saya berdinas sekarang.
Di Skadron Udara 15.
Masih banyak lah kalau misalnya ditanya targetnya apa.
Masih banyak harus saya kerjakan dan saya lakukan, saya berikan, saya kontribusikan.
Jadi kita tunggu saja nanti.
Oke, 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia, apa makna kemerdekaan bagi seorang Letda Ajeng Tresna?
Tahun kemerdekaan Indonesia, apa makna kemerdekaan bagi Mbak Ajeng?
Apa makna kemerdekaan bagi Mbak Ajeng?
Oke, 75 tahun pasti merupakan satu umur yang sangat panjang dan sangat matang menurut saya bagi Indonesia.
Dan saya pun juga seorang mantan paskibraka ya.